Warga Desa Ombulo, Kecamatan Limboto Barat, Gorontalo, Sabtu pagi digemparkan dengan
Penemuan mayat seorang anggota polisi dengan pangkat Briptu berinisial RF. Briptu RF yang
Merupakan ajudan Kapolda Gorontalo ditemukan tewas dalam sebuah mobil Polri yang terparkir.
Di pinggir jalan. Briptu RF diduga bunuh diri. Dugaan sementara itu muncul saat tim Direktorat
Umum Polda Gorontalo melakukan olah TKP. Dalam olah TKP, polisi menemukan selongsong peluru dan
Sebuah senjata api yang masih digenggam oleh jenazah. Sedangkan pada tubuh korban ditemukan
Luka tembak di bagian dada. Setelah disemayamkan di kamar mayat Rumah Sakit Alwi Sabu, Kota Gorontalo.
Minggu pagi, Briptu RF dipindahkan ke ruang forensik Rumah Sakit Bhayangkara Polda Gorontalo.
Pemindahan ini dilakukan untuk pelaksanaan otopsi terhadap korban Briptu RF.
Tak berselang lama, keluarga korban yang berjumlah sekitar 6 orang tiba di Rumah Sakit Bhayangkara.
Polda Gorontalo. Keluarga korban Briptu RF menuju ruangan forensik untuk melihat secara dekat.
Korban yang terkena tembak di bagian dada. Hampir 3 jam berada di ruangan forensik, pihak keluarga
Menyatakan menolak untuk dilakukan otopsi terhadap korban. Usai penolakan otopsi, pihak Polda Gorontalo
Mempersiapkan rencana kepulangan Briptu RF ke kampung halamannya yang ada di Kelurahan.

Ini pihak keluarga telah menerima daripada apa yang peristiwa yang.
Terjadi, kemudian mengikhlaskan. Namun tetap pihak keluarga menginginkan agar penyidik.
Segera mengungkap motif dibalik meninggalnya daripada Briptu RF ini.
Kabar tewasnya Briptu RF disambut duka mendalam keluarga di kampung halamannya di Semarang,
Jawa Tengah. Pihak keluarga masih tak menyangka bila Briptu RF diduga bunuh diri dengan menembak.
Dadanya sendiri saat di dalam mobil. Keluarga mengaku terakhir kali Briptu RF pulang untuk
Menengok orang tuanya pada awal Februari lalu. Ini lagi proses penjemputan di sana, lagi.
Nanti nunggu hasil otopsi juga di sana.
Kalau orangnya sih ya tertutup ya.
Tertutup, terus dia tuh kalau ada apa-apa tuh nggak pernah cerita.
Untuk yang ini saya kaget, benar-benar kaget.
Kabarnya, jenazah akan tiba di kediaman keluarga pada Senin pagi.